Antum kenapa makan?
Antum betul-betul ya.
Antum dengar baik-baik.
Islam didirikan atas lima perkara.
Di antaranya adalah menunaikan.
Itu hadis riwayat Bukhari Muslim.
Kalau antum tidak menunaikannya.
Antum sama dengan tidak membangun.
Agama antum sendiri.
Nah, ini musola nih.
Kalau ada yang mau sholat bagaimana, Poy?
Jangan nekat, Poy.
Ntar diteriakin maling lo.
Ini nggak bisa dibiarin.
Harusnya kan musola dibangun.
Untuk kegiatan di dalamnya.
Kagak bener musola kayak gini.
Mending kita cari sahur aja.
Berisik lu ya.
Perut aja dipikirin.
Ntar kalau ada yang teriakin maling.
Pengecut banget sih.
Kagak bakal ketahuan ah.
Pada ngapain tuh orang?
Oh.
Kayaknya sih nggak salah lagi nih.
Mereka pasti mau maling.
Aku.
pak pak bukan maling kita pak
Pak, Pak, slow, Pak, bukan kita, Pak.
Mana temannya? Kita.
Sorry, kita bukan maling.

keren mereka kita bawa aja kembali desa
Jangan, jangan Pak RT.
Kita ini orang baik.
Beneran deh, orang baik.
Kalau dia ade.
Kalau kalian bukan maling,
Mohon maaf Pak RT dan semuanya ya.
Tadi kita mau ke musola.
Buat sholat malam sama sahur.
Eh, pas nyampe di depan musola itu.
Kok pintunya digembok?
Bukannya musola itu pusat kegiatan ibadah.
Kenapa harus digembok?
Gitu, Pak RT.
Oh, kalau begitu kami minta maaf.
Ini semua salah paham.
Kalau orang banyak bangun musola.
Sementara nggak ada yang sholat di situ.
Itu tandanya kiamat sudah dekat.
Bukan Pak RT yang kunci, bukan?
Siapa orang yang berani ngunci-ngunci musola?
Musola itu masih sengketa.
Sama anak-anaknya ahli waris.
Dari yang wakafin musola ini.
Udah begini deh, Pak.
Tolong kasih tahu.
Di mana alamat ahli waris musola itu?
Nanti saya kasih alamatnya.
Jangan lama-lama ya.
Surat dari siapa?
Kok saya perhatiin dari kemarin.
Kalau ngeliat surat itu Neneng senyum-senyum terus.
Ini teh dari temen, Teh.
Katanya dia dilamar sama.
Kayak Neneng sama Bang Apo ya, Teh.
Kamu emangnya udah dilamar sama Bang Apoy?
Belum sih, Teh.
Sinyal-sinyalnya mah udah ada.
Dengan pengertian yang ana berikan kepada Rimba.
Maka anak itu akan berubah.
Jangan dilawan dengan batu.
Karena akan menghasilkan api.
Antum berdua belum mengerti.
Ilmu antum belum sampai.
Bagaimana nanti anak akan bersikap lemah dan lembut kepada Rimba.
Udah Ustadz, pasti bisa.
Kan secara Bang Ustadz adalah penggantinya almarhum Ustadz Sepuh.
Suara antum berdua terdengar sangat merdu.
Antum kalau bicara suka betul.
Ana doain antum berdua masuk surga.
Tidak jauh dari lafang ana.
Antum kenapa makan?
Antum betul-betul ya.
Antum dengar baik-baik.
Islam didirikan atas lima perkara.
Di antaranya adalah menunaikan.
Itu hadis riwayat Bukhari Muslim.
Kalau antum tidak menunaikannya.
Antum sama dengan tidak membangun agama antum sendiri.

Om, kan udah banyak yang ngebangun.
Ngapain gue harus ikut juga?
Antum kalau anak bicara.
Antum selalu jawab.
Antum selalu nyaut.
Anda bingung mau bicara apa lagi sama antum.
Tarik dulu nafasnya.
Buat uang istirahat saja.
Antum bawa ini makanan keluar jauh.
Dan antum rimba.
Antum harus puasa ya.
Eh, ini mah namanya pelanggaran HAM.
Hak asasi manusia.
Ya Allah ya Karim.
Anak sudah bicara panjang lebar dari tadi.
Sampai mulut anda berbusa.
Antum tidak paham.
Antum tidak mengerti.
Anda mesti bicara dengan bahasa apa lagi?
Kita kudu ketemu sama ahli warisnya.
Kita aja masih banyak urusan.
Kagak kelar-kelar nih masalah kita.
Ini bukan cuma urusan orang lain.
Campur urusan sendiri.
Ini masalah rumah ibadah.
Ini masalah musola.
Ini masalah Allah.
Tapi kan tujuan kita mau ketemu Ustadz Rehan.
Eh, lu yakin aja sih.
Siapa tahu ini dilalahnya.
Supaya ketemu Ustadz Rehan.
Cari masalah aja dah lu ah.
Luar biasa. Allah.
Antum berdua urusin tuh si Rimba.
Ana butuh menenangkan diri ana dulu.
Kepala ana bisa pecah.
Ngurusin itu anak.
Kagak ada orangnya, Poy.
Maaf Pak.
Kalian siapa ya?
Ada apa ya?
Enggak, Pak.
Kami mau menanyakan tentang.
Musola yang ada di RT.
11. Kalian orang-orang suruhan Bamia ya?
Kalau saya akan tetap minta bagian harta.
Peninggalan bapak saya.
Saya akan tetap jual tanah itu.
Dan akan membaginya.
Saya ini adiknya.
Udah saya nggak punya apa-apa.
Saya malah tidak dapat.
Separuh peninggalan dari bapak.
Gini ya, Pak ya.
Kata guru saya Ustadz Sepuh.
Guru saya di pesantren.
Tanah wakaf itu kagak boleh dijual.
Buat sesuatu yang lain yang lebih bermanfaat.
Boleh dijual kayak gitu.
Rezeki itu kagak boleh ditunggu, Pak.
Tapi dicari. Ya, Poy?
Di situ itu ada.
Amal jariah orang tuanya bapak.
Ih, beneran, Pak.
Kita tuh di pesantren diajarin.
Tentang perihal musola dan amal jariah.
Keluarin, Poy. Sebentar, Pak.
Kalian nggak usah sok tahu.
Ini urusan keluarga saya.
Sekarang kita ke rumah.
Kakaknya Pak Teddy. Oke.
Agak puyeng mikirin yang beginian. Yuk.